Tidak sedikit kasus pembunuhan yang kini terungkap di publik.
Yang lebih miris lagi, pembunuhan kerap dilakukan oleh orang yang memiliki kekerabatan.
Mengapa demikian? Apakah benar manusia saat ini makin jahat?
Akan kita bahas bersama dengan kriminolog UI Ardi Putra Prasetya.
Selamat sore, Pak Ardi.
Selamat sore Mbak saya, salam sehat selalu.
Baik, Pak Ardi, salam sehat selalu juga.
Pak Ardi melihat kasus ini, anak yang ada konflik lah istilahnya dengan ibu dan ayahnya.
Ibunya hingga tewas, ayahnya saat ini terluka.
Motif dan pelakunya memang belum dijelaskan oleh kepolisian.
Namun dari keterangan saksi, kronologinya adalah adanya cekcok terlebih dahulu karena bisnis keluarga.
Melihat kasus ini sebenarnya seperti apa, Pak Ardi?
Baik, terima kasih.
Yang pertama saya sampaikan.
Rasa duka cita yang mendalam terhadap korban ya.
Dan ini sangat perbuatan yang sangat keji dan tidak dibenarkan.
Dan yang harus kita ketahui, Mbak, bahwa kejadian seperti ini bukan pertama kali.
Kita ingat 17 April lalu, seorang pemuda di Malang juga tega membunuh ibu kandung karena uang 50 juta.
Ada juga anak yang membunuh ibu kandung karena permasalahan-permasalahan sepele seperti itu.
Nah, ini kenapa terjadi? Kita harus melihatnya lebih luas.
Ada beberapa faktor yang mungkin bisa.
Menjadi pemicu dari peristiwa ini.
Nah, kalau saya melihat ada beberapa yang sangat-sangat dominan ya.
Yang pertama adalah konflik keluarga dan ketegangan emosional.
Ini dibuktikan dari saksi, para tetangga mendengar ada konflik atau keributan di dalam rumah.
Ini biasanya muncul karena ada ketidaksepakatan ataupun ketegangan emosional yang tidak dapat teratasi dan konflik itu tidak termanage dengan baik.
Nah, di beberapa kasus memang seorang yang mungkin melakukan pembunuhan ini adalah respon dari ketegangan yang tidak terselesaikan.
Selesaikan.
Saya menduga di case ini korban meninggal dunia, ibu ini mungkin ada di tengah-tengah dari perseteruan antara anak dan si bapak ini.
Seperti itu, Mbak.
Ini kan sebenarnya mungkin menjadi salah satu mekanisme penyelesaian konflik.
Kenapa kemudian yang terjadi adalah membunuh untuk menyelesaikan konfliknya?
Sedangkan kan sebenarnya untuk menyelesaikan konflik banyak hal lain yang bisa dilakukan.
Jadi ada beberapa.
Faktor yang menjadi back end mengapa seseorang melakukan pembunuhan.
Yang pertama mungkin ada case gangguan kesehatan mental.
Ini adalah gangguan mental yang serius, misalnya antisosial atau skizofrenia.
Ataupun gangguan disasosiatif ini serius.
Namun juga ada gangguan kesehatan mental yang sebetulnya bisa diselesaikan mungkin dengan konseling.
Nah, ini biasanya tidak terdeteksi dengan baik.
Jadi kita menganggap hal tersebut adalah hal yang wajar, padahal secara psikologis.
Ada gangguan-gangguan yang menyelimuti.
Dari pelaku ini.
Yang kedua, ini mungkin terkait dengan kontrol atau kekuasaan.
Di beberapa case pembunuhan di anggota keluarga.
Ini terjadi dalam konteks keinginan untuk control over member.
Atau mengontrol atau merasa memiliki kekuasaan penuh di dalam keluarga.
Nah, ini biasanya sangat erat dengan kaitan bisnis keluarga.
Di beberapa case seperti ini.
Mbak, seperti itu. Nah, yang motif ketiga biasanya ada gangguan-gangguan lain eksternal.
Misalnya ada pengaruh alkohol ataupun narkoba.
Kalau misalkan kita lihat tadi Pak Ardi juga menyatakan.
Kasus seperti ini bukan yang pertama kali.
Sebelumnya sudah pernah ada.
Dan tidak satu dua sebenarnya kasus seperti ini membunuh anggota keluarga sendiri.
Apakah ini merupakan sebuah gejala sosial atas permasalahan yang lebih besar sebenarnya?
Kita ingat beberapa waktu yang lalu.
Tepatnya di sekitar bulan November 2020.
Seorang anak meracun keluarga, yaitu bapak, ibu, dan kakaknya ya.
Karena merasa tidak diperhatikan.
Ada lagi case membunuh ibu kandung saat tadarus di masjid karena kesal dan sakit hati.
Nah, ini sebenarnya kalau kita lihat ada benang merah dari case-case semacam ini.
Yang pertama adalah adanya gangguan psikologis yang tidak terselesaikan.
Permasalahan-permasalahan psikologi yang tidak terselesaikan.
Dan ketika mendapat terpaan misalnya dari pengaruh-pengaruh dunia maya misalnya.
Atau pengaruh dari televisi, dari film.
Hal-hal yang
Dianggap menyelesaikan masalah akan dilakukan.
Termasuk melakukan pembunuhan.
Ada hal hal semacam itu yang kemudian menggiring kita untuk berpikir.
Apakah ini ada pengaruh-pengaruh yang instan?
Misalnya dari film, dari pemberitaan dan sebagainya.
Seperti itu, Mbak.
Kalau misalkan kita melihat tren data pembunuhan di Indonesia dari tahun 2019.
Yang dirilis oleh Biro Pengendalian Operasi Mabes Polri.
dari dua ribu sembilan belas angkanya sembilan ratus sembilan puluh
Sebenarnya cenderung menurun.
Tapi kesan yang timbul di masyarakat.
Ini akhirnya pembunuhan yang akhir-akhir ini terjadi.
Terlihat lebih keji.
Karena itu salah satunya diduga tidak sedikit dilakukan oleh kerabat.
Ataupun keluarga sendiri.
Ini sebenarnya seperti apa, Mas?
Jadi ada beberapa pengaruh ya.
Termasuk dalam pemberitaan.
Dan dalam masyarakat menerima.
Kita di era sekarang.
Kita mendapatkan informasi tentang pembunuhan.
Tentang menghilangkan nyawa seorang secara sadis.
Ini lebih cepat.
Dibandingkan dengan misalnya 10 tahun yang lalu.
Waktu kita masih terbiasa.
Belum terbiasa menggunakan internet.
Walaupun angkanya so-so ya, hampir-hampir mirip.
Dan case-case yang hampir mirip.
Namun ketika di framing dan diberitakan.
Itu akan menjadi berbeda.
Case-case semacam ini sebetulnya juga.
Banyak yang tidak terekspos.
Ada di beberapa wilayah.
Misalnya yang tidak dekat dengan ibu kota.
Itu menjadi kasus yang biasa.
Ketika seorang anak membunuh orang tuanya.
Jadi sebenarnya trennya ini tidak meningkat ya?
Untuk tren secara rasio itu.
Tidak ada mengalami peningkatan signifikan.
Nah, yang menjadi menarik adalah
Misalnya motifnya sama.
Namun metode yang dilakukan.
Ini kemudian meniru.
Ada imitating di situ.
Itu kemudian muncul.
Misalnya ada pengaruh.
Sekarang orang lebih mudah menonton film.
Dibandingkan 5-10 tahun yang lalu.
Adanya aplikasi yang menyediakan itu.
Dia tidak sadar ternyata juga dipengaruhi.
Bagaimana untuk menghilangkan nyawa seseorang.
Itu ada muatan-muatan itu dalam film.
Misalnya seperti itu.
Makanya di kebijakan kita memang ada klasifikasi.
Tontonan yang bisa ditonton oleh kelompok-kelompok umur semacam itu.
Modus dan motifnya ini yang berkembang.
Seperti itu ya, Pak Ardi?
Kejahatan itu dipelajari.
Dan dipelajari dari mana pun itu bisa, Mas. Modus yang
Modus ataupun motif yang saat ini.
Dan apakah masalah ekonomi
Akhir-akhir ini kan memang sering terjadi.
Apakah memang motif ekonomi ini
Menjadi yang dominan.
Salah satu yang mungkin tiga tertinggi.
Jadi ada dua motif pembunuhan.
Yang angkanya cukup tinggi.
Yang pertama adalah motif ekonomi.
Dan yang kedua adalah ketegangan emosional.
Bagaimana emosi sesaat itu tidak terkontrol.
Ditambah lagi ada gangguan psikologis yang mendasari.
Itu kemudian menyebabkan seseorang.
Relatif lebih mudah.
Untuk menghilangkan nyawa orang lain.
Nah, ini yang harus dikaji lebih jauh.
Bagaimana kondisi psikologis masyarakat Indonesia ini secara umum.
Apakah di situ ada.
Rasa frustasi yang tinggi.
Ada distrust terhadap misalnya.
Tidak bisa menyelesaikan permasalahan psikologis.
Dengan orang-orang terdekatnya.
Ini harus kita riset mendalam.
Kita menanggapi ketika ada orang.
Dengan gangguan kejiwaan.
Misalnya atau gangguan psikologis.
Kita masih menganggap hal yang tabu.
Untuk melakukan konseling.
Di negara-negara maju konseling ini hal yang biasa.
Namun di kita mungkin itu masih menjadi.
Padahal ini menjadi salah satu entry point.
Bagaimana seseorang bisa melakukan.
Termasuk pembunuhan seperti itu.
Atau menormalisasi konseling.
Apalagi yang sebenarnya.
Bisa dilakukan secara sinergi.
Oleh pemerintah dan juga masyarakat.
Untuk menurunkan tren.
Karena kan kita tidak mau ya angkanya stagnan terus.
Ada tindakan tindakan preemptif dan preventif.
Yang bisa dilakukan oleh kepolisian.
Kita tahu sekarang ada.
Mas, ada misalnya polisi RW yang lebih dekat dengan warga.
Ini bisa kemudian memberikan sosialisasi.
Memberikan efek gentar.
Efek bagaimana masyarakat itu diedukasi.
Itu hukumannya sangat tinggi.
Dan itu sangat menyengsarakan semua pihak.
Nah, edukasi-edukasi ini bisa menjadi
Langkah awal dari.
Pencegahan kasus-kasus seperti pembunuhan.
Nah, yang kedua adalah.
Komunikasi yang erat dengan.
Atau aparat penegak hukum yang berada di wilayah.
Ini menjadi sebuah solusi.
Biasanya ada perkumpulan-perkumpulan.
Misalnya komunitas di warga ya.
Ada PKK misalnya, ibu-ibu misalnya itu.
Itu harus bekerja sama.
Tentang mengedukasi keluarganya.
Karena unit terkecil yang bisa memberikan.
Edukasi ini adalah keluarga.
Seperti itu, Mbak.
Pembunuhan ini masalah bersama ya, Mas?
Masalah sosial tidak bisa diselesaikan.
Hanya sendiri, harus bersinergi semua pihak. Terima kasih Kriminolog.